Pelajar SMA Negeri 1 Sidoarjo, Rizky Amalia Arifiani, meraih nilai tertinggi dalam ujian nasional tingkat SMA se-Jawa Timur.
Siswi jurusan IPA ini mendapatkan nilai rata-rata 90 untuk semua mata pelajaran.
Rizky mengaku butuh 1 bulan untuk persiapan ujian nasional.
Berbekal disiplin dan tekad masuk ke universitas negeri terkemuka di Surabaya,
Rizky Amalia Arifiani mempelajari soal-soal ujian nasional selama satu bulan.
Tidak diduga, tekad itulah yang mengantarkan siswi jurusan IPA ini meraih nilai tertinggi ujian nasional berbasis komputer se-Jawa Timur.
Ia mengantongi nilai total 386 atau rata-rata 90.
Kalau saya belajarnya fokus UN-nya itu sebenarnya satu bulan sebelum UN.
Satu bulan sebelum UN itu saya banyakin.
Soal ngerjakan latihan-latihan soalnya itu.
Rizky sendiri bersekolah di SMA Negeri 1 Sidoarjo.
Sistem pembelajaran di sekolah ini tidak jauh berbeda dengan sekolah pada umumnya.
Namun di SMA ini, siswa diyakinkan bahwa hasil kelulusan yang baik akan mampu menentukan kualitas hidup di masa depan.
Yang pertama sekali adalah para peserta didik ini diberikan pandangan bahwa masa depan itu tergantung dari hasil pendidikan.
Oleh karena itu hanya anak-anak yang mempunyai minat dan kemauan yang tinggi akan menjadi sukses.
Menjadi juara umum dengan nilai tertinggi tak membuat Rizky puas.
Ia masih terus mengejar cita-cita sebagai ahli farmasi.
Saat ini, ia pun sudah diterima di Fakultas Farmasi Universitas Negeri Airlangga, Surabaya.